tepuk tangan tepuk tangan
tepuk tangan tepuk tangan
Hidup Ratu.
Semarang.
Hidup.
Ladang ladang.
Keluar.
Woi.
Ayo.
Ayo.
Ya ampun.
Kalian berdua lagi enak-enakan.
Dan berbuat tidak senonoh.
Ya, bikin malu aja, bikin kotor kampung.
Bapak tahu nggak, Bu Siska itu udah pindah ke Kalimantan.
Tadi orangnya ibu samperin.
Tapi dari pandangan pertama ibu udah gak respect sama dia.
Gue gak suka.
Orang tadi ibu lihat dengan mata kepala sendiri.
Secara kayak hajah begitu.
Peluk-pelukan sama laki muda.
Abis itu laki tuh pergi deh naik mobil.
Ya, mungkin aja suaminya atau anaknya.
Udah jelas-jelas dia ngomong sama ibu kok dia sendiri.
Orang laki aja nggak ada kok.
Ibu jangan suuzon.
Ibu jangan buat masalah di kampung ini.
Dia udah jelas-jelas ngomong sama saya loh, Pak.
Bahwa dia tuh sendiri, belum married.
Gimana mau punya anak sih, Pak?
Dia tuh sama kayak Bu Siska.
Belum pernah merit.
Ngerti gak sih Bapak?
Sebelum masalah ini jelas.
Bapak nggak mau ibu menyebarkan gosip ke warga.
Bapak nggak mau warga ini ribut gara-gara ibu.
Bapak mau tidur.
Sebel banget sih.
Gak pernah mau percaya sama istri sendiri.
Bener kata gue.
Tuh perempuan gak bener.
Ah. Masuk yuk.
Bisa jadi berita heboh satu kampung.
Benar dugaan saya.
Bu Siska itu bukan perempuan baik-baik.
Dia masukin laki-laki loh sekarang di rumahnya.
Masa sih, Bu?
Bapak tuh gak pernah percaya sih kalau aku ngomong.
Bapak itu kepala RT.
Bapak juga kan yang malu.
Nggak mau kan?
RT kita terkenal sama RT mesum.
RT kita jadi sial.
Tau gak, Pak?
Ya udah, nanti Bapak urus.
Bapak mau ke kelurahan dulu.
Ada undangan dari Pak Lurah.
Pak, tunggu dulu, bukan ngurus itu dulu.
Dia selalu kayak begitu.
Ini nggak bisa dibiarin.
Gue harus bertindak cepat.
Gue ajak semua warga untuk gerebek tuh perempuan.
Ampuni aku karena telah menghilangkan nyawa keponakan bibi.
Sungguh aku menyesal.
Perbuatan itu, Bi.
Kami semua sudah memaafkan kamu.
Kamu kan juga tidak sengaja.
Dan kamu sudah membayar perbuatan kamu di penjara.
Kapan kamu keluar dari penjara?
2 hari yang lalu, Bi.
Tadi saya sempat ke rumah yang lama.
Ternyata rumah itu sudah ditempatin sama Fikri.
Terus dia bilang.
Andi katanya sudah dibawa Siska pindah kemari, Bi.
Makanya saya datang kemari, Bi.
Pengen ketemu Andi, Bi.
Kangen sama Andi.
Andi sudah meninggal 2 hari yang lalu.
Mungkin Fikri dapat kabar itu setelah kamu pulang.
Lillahi wa inna ilaihi.
Roji'un. Andi.
Bener.
Sekarang juga mendingan kita kumpulin semua warga.
Datang ke rumahnya terus kita langsung gerebek.
Cepetan, nanti takut keburu orang itu pergi.
Yuk, yuk, yuk, cepetan. Yuk, cepetan yuk.
Saya nggak pernah bisa jadi bapak yang baik buat dia.
Dan sekarang dia telah pergi meninggalkan saya.
Dan saya belum sempat meminta maaf sama dia.
Bagaimana saya bisa melanjutkan hidup saya, Bi?
Dosa saya sudah tidak bisa diampuni lagi.
Semua manusia pernah berbuat dosa.
Dan tidak ada perbuatan yang tidak bisa diampunkan.
Kecuali mempersekutukan Allah.
Tarmin, kalau kamu sudah menyesal, Andi pasti sudah memaafkan kamu.
Ikhlaskan kepergian Andi.
Woi.
Ledang, ledang.
Berdua lagi enak-enakan.
Dan berbuat tidak senonoh.
Apa-apaan ini? Hah? Kami salah apa?
Hei, masih bilang lagi salah apa?
Udah jelas-jelas kalian berdua ketangkep basah.
Abis berbuat senonoh kan?
Eh, masih nggak ngaku lagi.
Kalian ini salah paham.
Kami nggak melakukan apa-apa, Bu.
Udah deh, jangan banyak bacot ah.
Eh, denger ya, kalian berdua ini akan kita bawa ke kantor polisi.
Dengan tuduhan pergi.
ya kan udah bangun
Sejak kapan jadi bibi kamu dia, hah?
Kalian semua itu udah salah paham.
Kami itu tidak melakukan apa-apa.
Aduh, udah deh.
Kebiasaan ya kalau orang udah ketangkep basah.
Banyak aja alasannya.
Ah, udah semuanya dengerin mereka berdua.
Sumpah demi Tuhan.
Alah udah, kita semua gak usah ketipu sama omongan mereka berdua.
Kita tetap seret mereka ke kantor polisi sekarang juga.
Ibu kenapa, Bu?
Sejak kapan lu jadi anaknya dia?
Dia kan janda, hah?
Ngarang cerita aja lo.
Dan ini sepupu saya.
Mau kalian bawa ke mana?
Ibu dan sepupu saya.
Kita semua mau bawa mereka berdua ke kantor polisi.
Karena sudah melakukan perzinahan.
Dia ini benar-benar ibu saya.
Ini sepupu saya.
Maaf, kami nggak tahu kalau kejadiannya tuh seperti ini.
Ya.
Manusia. Kita minta maaf aja deh.
Kalian semua jangan kabur dong. Mereka berdua tuh bohong, tahu nggak sih?
Urusan belum selesai.
Urusan ibu saya dengan sepupu saya.
Iya, urusan untuk menyeret mereka berdua ke kantor polisi.
Karena mereka berdua sudah melakukan perzinahan.
Ibu jangan sembarang bicara ya.
Ibu saya ini orang baik-baik.
Ibu saya tidak akan melakukan perbuatan yang tidak-tidak dengan sepupu saya.
Ibu mau saya laporkan ke polisi atas pencemaran nama

Yang akan saya laporkan ke polisi.